Itu main. Ih, mana mana tempel tempel tempel. Biar nggak habis. Nggak bisa. Bisa ditempel. Tunggu. Ya. Eh, ya udah nih.
Oma tempel. Happy yeay. Bikin love, bikin love, bikin love. Love. Yeay. Ada lagi nih buat Rena.
Lagi pegang dua ya. Yeay, tuh. I've got two. Yeay. Oh, tadi ada yang jatuh.
Ada yang jatuh. Di bawah pohon, minum es teh manis pakai sedotan.
Tapi ini susah banget ya. Kayak lama gitu nyampenya. Ayo kan dia.
Putar balik dulu, Mbak Mir. Pak Nino. Kayak feeling gue dia nanyain Rena deh. Udah pasti sih. Coba angkat, Mbak. Cuma
Kiki pengen denger kan jadi di loudspeaker ya. Ya.
Saya pengen dengar suara Rena. Apa Mirna kamu lagi dengan Rena?
Renanya lagi nggak ada di rumah, lagi jalan-jalan sama Andin, sama Pak Bos, sama
Pak Nino. Oh, pokoknya sekarang mereka lagi bahagia-bahagia, dia lagi seneng-seneng satu.
Keluarga lagi liburan semuanya. Mas Al, Mbak Andin, Reina, Ibu, pokoknya keluarga bahagia deh Pak Nino.
Iya. Ya udah kalau begitu. Terima kasih ya.
Rena pasti saat ini lagi bahagia banget jalan-jalan. Ya Allah, semoga setelah operasi mataku berhasil.
Aku bisa lebih banyak menghabiskan waktu bersama Rena.
Papa terpaksa lakukan ini.
Ini kan foto Mbak Jessica.
Kayaknya ketinggalan deh.
Aku kasih dokter desa aja deh nanti setelah ngepel.
Yud, nanti kamu tunggu di sini.
Oke, siap, Mbak.
Yaudah kalau gitu.
Selamat sore, Mbak.
Mbak mau berkunjung?
Iya, saya mau jenguk teman saya.
Oke, Mbak, silakan masuk.
Makasih ya, Pak.
Ruang adminnya di mana?
Sore, Mbak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu pasien yang bernama Jessica.
Saya temannya, dok.
Saya baru tahu Jessica ada di sini.
Makanya saya baru ke sini.
Saya boleh ketemu dengan Jessica?
Maaf, Jessica tadi memangnya ada di sini.
Tapi sekarang udah nggak di sini lagi.
Kalau saya boleh tahu, Jessica kenapa bisa ada di sini?
ya boleh ya
tapi sekarang dia udah ada disini
Maaf ya Mbak, kami nggak bisa bilang apa alasannya karena itu privasi pasien.
Dan kami juga nggak bisa mengatakan kepada sembarangan orang.
Gitu ya dok.
Maaf, Bu Dokter, tadi saya lagi ngepel kamar Jessica.
Oh ya, sebentar ya, Dok.
Eh, maaf, maaf, maaf.
Ini Mas Randy.
Kok Mbak tanya, bukannya dia kawan Mbak?
Iya dok, cuman ini kan fotonya agak dari samping gitu.
Jadi nggak terlalu jelas.
Yaudah kalau gitu dok, saya permisi ya.
Kalau gitu saya lanjut kerja lagi ya, dok.
Orang tadi beneran temannya Jessica nggak sih?
Kok sikapnya aneh ya?
Mas Randy punya hubungan sama Jessica.
Di foto itu mereka kelihatan mesra sekali.
Selama ini gue pikir Mas Randy itu laki-laki yang sangat baik.
Ternyata gue salah.